Debat perdana Capres-Cawapres pada 17 Januari lalu.
Tak hanya menampilkan adu gagasan antara kedua pasangan calon.
Melainkan juga menampilkan sebuah teknologi karya anak bangsa.
Pada acara itu, KPU sebagai penyelenggara debat.
Menggunakan software Notula Rapat.
Untuk membuat transkrip pembicaraan selama debat berlangsung.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.